Good morning. Kita buka informasi pagi ini dari aksi sederet pesohor tanah air yang membuat tantangan baru di media sosial, yaitu #HaluChallenge.
Dalam tantangan ini, mereka sengaja mengedit foto yang membuat para artis ini seolah sedang bersama aktor Korea idola mereka.
Dan aktor yang menjadi objek foto para selebriti ini adalah Hyun Bin, yang serialnya kini tengah populer, Crash Landing on You.
Sepertinya ini jadi salah satu serial tontonan favorit ya di masa physical distancing.
사람이야. 갑자기 그런 생각이 들어요. 난 리정혁 씨가 행복했으면 좋겠어.
Salah satu artis yang paling sering menampilkan foto editan bersama sang idola adalah Melly Goeslaw.
Melly pun menulis caption kocak di setiap fotonya.
Lalu ada juga penyanyi Tata Janeta yang memposting foto seolah sedang bersama sang idola dalam berbagai gaya.
Termasuk melangsungkan pernikahan dengan Hyun Bin.
Lengkap dengan kebaya dan beskapnya.
Presenter Chika Jessica juga tak mau ketinggalan.
Ia beraksi seolah sedang dipeluk oleh pemeran Kapten Reed tersebut.
Penyiar radio sekaligus komedian Sinyorita Esperanza juga memajang foto-foto Halu Challenge di akun Instagramnya.
Mulai dari adegan pernikahan hingga saat Hyun Bin seolah sedang mengepang rambutnya.